Dari hasil penelitian Surabaya Survey Center atau SCC,
Ada lebih dari 50% pemilih di Surabaya yang berstatus swing voter.
Bahkan lebih dari 52% responden bimbang datang ke tempat pemungutan suara atau TPS.
Kalau pandemi COVID-19 masih berlangsung.
Ajang debat menjadi forum bagi para paslon kembali meyakinkan pemilih untuk menggunakan hak pilihnya.
Pasalnya, pada Pilwalkot sebelumnya, partisipasi pemilih hanya di angka 43 sampai 51% saja.
Paslon nomor urut 1, Eri Armuji, menyampaikan visi misinya dengan janji ramah investasi.
Untuk membuka lapangan kerja dan pendampingan usaha kecil menengah.
Kami akan mempermudah investasi di kota Surabaya.
Tapi satu yang kami minta, investasi harus untuk rakyat Surabaya.
Di mana 40% karyawan yang bekerja adalah orang KTP.
Kami akan tetap melatih dan mendampingi UMKM.
Dan kami pastikan kami akan memasarkan produk UMKM Kota Surabaya.
Dengan bersinergi dengan wisata air, wisata heritage, dan wisata taman hutan raya.
Yang akan kita ciptakan dan kita kelola bersama dengan masyarakat.
Sedangkan paslon nomor urut 2 Mahfud Arifin Mujiaman.
Melontarkan berbagai janji kucuran dana untuk berbagai programnya. Muridnya orang yang
Antara lain bantuan tunai dan stimulus usaha.
Kami MA Mujiaman bertekad membangun data center.
Dan pengelolaan big data yang terintegrasi.
Mewujudkan 100.000 lapangan kerja baru.
Pembangunan dan pemberdayaan masyarakat berbasis RT 150 juta.
Pemberian BLT 1 juta per KK.
Dan untuk memastikan pelayanan terbaik kepada masyarakat.
Kami akan berkantor di 154 kelurahan secara berkala. Isu utama dalam debat.
dan akan memastikan pelayanan terbaik kepada masyarakat
Partisipasi pemilih bisa naik tahun ini. Selain ajang debat dan kampanye, penyelenggara meyakinkan pemilih untuk yakin datang ke
TPS karena akan menerapkan protokol kesehatan yang ketat. Tetapi yang pasti bahwa KPU telah mensosialisasikan secara masif tentang 12 hal baru di TPS yang itu memberikan jaminan kenyamanan terhadap kesehatan para pemilih. Pada debat pertama, sejumlah kalangan menilai kedua paslon

dan akan memastikan pelayanan terbaik kepada masyarakat